Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengatakan terkuaknya kasus pembelian lahan senilai 648 miliar rupiah ini.
Sebagai bukti kebobrokan kerja Badan Pengelola Keuangan dan Aset Daerah atau BPKAD.
Sementara di sisi lain, BPKAD dipimpin oleh Heru Budi Hartono yang merupakan calon wakil Ahok.
Untuk maju di Pilkada DKI 2017 mendatang.
Silang pendapat antara Ahok dan Heru pun mulai terlihat oleh publik.
Ada apa di balik kasus ini sebenarnya?
Benarkah kemudian kasus ini menjadi sinyal dalam tanda kutip perceraian pasangan yang digadang-gadang?
Akan maju lewat jalur independen ini.
Kami akan mengulasnya bersama narasumber kami malam hari ini yang telah hadir di studio.
Igusti Putu Arta, pendamping ahli relawan teman Ahok.
Selamat malam Pak Putu Arta, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Siti Zuro, peneliti politik senior dari LIPI.
selamat malam mbak wiwi
Malam, Mas.
Baik, saya tanya ke Mbak Wiwi dulu deh, melihat dari luar begitu ya.
Iya, ini memang kelihatan sekali ya.
Sejak Pak Ahok menyuarakan atau mengatakan dia akan running untuk next pilkada.
Mulai terjadi hiruk pikuk politik.
Ini yang kita khawatirkan selalu hadir seperti ini.
Jadi menjelang pilkada pastinya kepala daerah tidak konsentrasi penuh lagi pada pekerjaannya.
Karena lalu persiapan persiapan dan sebagainya.
Apalagi dengan DKI Jakarta yang khususnya.
Pak Ahok ini bermain di dua kaki.
Jadi di perseorangan dan partai politik.
Dia pada saat yang bersamaan memang menggalang dukungan dari para ini ya, pendukung pendukungnya yang menamakan dirinya teman Ahok.
Satu sisi juga welcome terhadap partai partai politik.
Dua hal ini tidak tanpa tentunya gitu ya dampak dampak tersendiri.
Dan menurut Anda ini adalah dampaknya kemudian sekarang?
Iya, karena akhirnya ingin mengarah kepada pilihan partai politik. Kalau pembahasan soal partai.
Ini mengarah kepada partai politik, menurut Anda seperti itu. Itu indikasinya dari Pak. Kecenderungannya, kecondongannya ke sana.
Gitu ya. Kita sebagai analis politik bisa memprediksi gitu ya, memprediksi bahwa ada kecenderungan ke sana.
Belum definitif tapi kecenderungannya ke sana. Gitu.
Kalau persoalan maka maju partai politik atau kemajuan independen itu kan sudah memang sering diulas.
Tetapi kalau kita sudah lihat pernyataan dari beberapa teman Ahok sendiri juga mengatakan maju partai politik silakan.
Kalau saya kutip Mbak Amelia nih ya.
Kemudian dari partai politik tetap maju dengan Pak Heru, silakan.
Kita tetap mendukung seperti apa adanya.
Tetapi kan kalau lihat pernyataan pernyataan Pak Ahok ini akhir-akhir ini gundah nih.
Semacam menunggu partai politik yang lain yang sekarang mungkin belum bergabung itu Pak.
Tapi tidak menyangka juga kemudian sampai muncul pernyataan seperti menyinggung BPKAD.
Di mana di situ adalah Pak Heru pemimpinnya.
Yang disebut Ahok juga, yang diajak langsung oleh Pak Ahok juga untuk maju secara independen.
Tapi sekarang mulai muncul pernyataan ini.
Sudah mulai berseteru, Pak.
Pak Putu. Mereka berdua ini.
Saya malah tidak ke arah sana melihatnya.
Ini semua skenario ini kan memang dari awal ketika Pak Ahok menyatakan ingin maju kembali.
Dengan elektabilitas yang sangat tinggi.
Dan di mana-mana terjadi seperti itu pilkada.
Kalau memang bisa dibikin lumpuh sebelum pencalonan itu jauh lebih bagus.
Itu rumus yang selalu ada dalam pilkada menurut saya.
Dan apa yang kemudian yang gaduh sekarang ini dari kasus Sumberwara.
Reklamasi, undang-undang yang diperberat, isu soal meterai.
Kemudian belum lagi kasus yang kemarin apa namanya 30 miliar Cengkareng lagi, entah apa lagi.
Itu saya kira bagian dari tekanan tekanan politik yang memang harus diselesaikan oleh Pak Ahok sendiri.
Dan itu risiko jabatan politik menurut saya.
Dan kalau beliau misalnya lolos dalam sebuah ujian itu.
Maka bagi kami di teman Ahok itu akan jadi prestasi luar biasa.
Akan makin mengukuhkan citra positif Pak Ahok di mata publik.
Karena dia memang tidak ada persoalan dengan kasus kasus semacam itu.
Sekarang yang ingin kita soroti sebenarnya bukan soal bagaimana kasus-kasus ini.
Tapi itu kan diserahkan ke ranah hukum.
Pernyataan dari Pak Ahok bahwa kasus Cengkareng ini adalah mafia tanah tidak beresnya.
BPKAD mengurusi aset aset daerah, lalu gayung bersambut.
Bukan gayung bersambut, tetapi kemudian langsung ditanggapi juga langsung oleh Pak Heru.
Padahal kita tahu berdua ini kan memang akan maju secara independen.
Nah, ada apa ini sebenarnya Pak?
Sebetulnya tidak apa-apa.
Kalau orang membaca tipikal Pak Ahok yang memang.
Apa adanya tanpa tedeng aling-aling.
Buat kami di teman Ahok sesuatu yang biasa-biasa saja.
Jangankan beliau berdua, kita yang sudah kerja keras saja.
Kadang-kadang tahu juga diomeli misalnya kalau ada yang tidak beres.
Karena karakter beliau memang seperti
Itu nggak di publik, Pak. Itu kan pembahasan internal.
Kalau misalnya diomeli, ditegur segala macam.
Ya, pernah toh di salah satu stasiun TV.
Memang pernah ketika ada beberapa jaringan teman Ahok juga seperti itu.
Di balai kota sempat dimarahi misalnya.
Artinya saya tidak menangkap suasana yang.
Lain bahwa kemudian ini dibawa ke ranah politik misalnya.
Semacam perceraian kalau dalam catatan kami itu terlalu jauh.
Kalau melihat kohesivitas mereka berdua selama ini sangat bagus.
Contoh misalnya ketika 1 juta KTP kemarin mereka tetap hadir bersama-sama.
Di berbagai kesempatan mereka tetap hadir.
Kalau orang kemudian harus curiga, maka yang harus dicurigai menurut saya.
Memang ada orang yang memang ingin menghantam Ahok.
Sehingga bagaimana caranya misalnya beliau tidak Memisahkan mereka. memisahkan mereka.
Atau misalnya tidak bisa menjadi calon.
Karena kena kasus. Saya malah menangkapnya ke arah sana.
Karena elektabilitas beliau sangat tinggi.
Satu juta KTP sudah siap, partai juga sudah siap.
Wah, ini gawat ini kalau maju, lawan-lawan politiknya kan berhitung semacam itu kira-kira.
Elektabilitas itu terbukti ketika sudah pilkada.
Elected, kan gitu ya.
jadi maksudnya sekarang ini masih popularitas saja
Popularitas, popularitas oke.
Tapi kalau berdasarkan survei kan elektabilitas. Kalau
Elected itu kalau sudah dipilih.
Ini kan belum dipilih benar-benar.
Dan bagaimana dia bisa ditentukan betul betul di atas angin gitu ya.
Ketika calonnya belum ada yang deklarasi.
Tunggulah kalau sampai ada yang sudah deklarasi.
Sebulan kemudian ambil itu survei. Lah.
Itu baru menunjukkan ada lawan tanding yang setara.
Kembali ke soal Ahok Heru ini.
Tapi memang Pak, di dalam tidak ada intrik internal antara Pak Ahok dan Herunya sendiri?
Kalau bacaan kita dari teman-teman.
Ahok tidak ada. Buktinya mereka, saya sendiri pribadi pada waktu 1 juta itu.
Bersama Pak Heru, bersama Pak Ahok.
Bareng-bareng makan dan mereka hadir bersama-sama.
Cair-cair saja komunikasinya.
Dan tidak ada suasana apa apa yang kita tangkap.
Tidak ada suasana apa apa.
Tidak ada.
Kalau dicermati backgroundnya begitu kan.
Ketika dulu mengajukan diri sebagai calon independen.
Memutuskan lalu menggandeng seorang birokrat.
Yang merupakan bawahnya sekarang, Pak Heru.
Dan kemudian ya artinya kan dipuji begitu ya.
Dengan Pak Heru maju.
Kemudian, nah saat itu Pak Ahok ketika kami wawancarai langsung di balai kota.
Teman-teman mau milih mana? Yang
Atau tiket yang susah atau jalan tol yang mudah ini?
Kendaraan yang sudah ada.
Dan itu kemudian beberapa waktu terakhir.
Diulangi lagi pernyataan itu.
Ketika Partai Golkar sudah secara resmi menyampaikan surat dukungannya.
Kemudian sehari setelahnya kemudian ada pernyataan dari Pak Ahok.
Teman teman saya akan mencari waktu bertemu dengan teman teman Ahok.
Dan sudah dilakukan hari Sabtu kemarin.
Mau teman-teman ini mau tiket yang muda atau yang
Ketika pertanyaan itu disampaikan berulang ulang.
Artinya ada keraguan mau kembali ke partai lagi.
Kemudian muncul dugaan Pak.
Ketika ini kemudian sudah terjadi keraguan.
Nah, sekarang mencoba bagaimana caranya melepaskan Pak Heru ini.
Sebetulnya tidak seperti itu.
Tidak seperti itu kita membacanya.
Prinsip teman Ahok dan tadi juga sudah disampaikan.
Berkali-kali sudah disampaikan.
Sekarang tiket itu ada di Pak Ahok.
Kita akan tetap backup.
Teman Ahok tidak akan tercerai berai.
Teman Ahok akan jadi satu komunitas relawan.
Bersama relawan yang lain akan menghimpun diri.
Jadi kekuatan relawan yang akan mendukung beliau.
Walaupun beliau masuk dari partai.
Jadi mesinnya kan jadi dua bergerak.
Ada mesin partai dan lebih ini.
Itu ada syaratnya harus Pak Ahok dengan Heru.
Atau Pak Ahok saja?
Tadi pun statement itu sudah diulangi.
Pak Ahok mau milih Pak Jarod.
Mau pilih Pak Heru.
Mau milih siapa silakan.
Oleh karena itu.
Menurut hemat kita di teman Ahok.
Jika kasus Cengkareng itu dianggap sebagai manuver.
Untuk memisahkan mereka.
Bisa saja kok tetap Pak Ahok dengan Pak Heru yang jalan.
Nah, tidak ada sesuatu yang luar biasa.
Saya akan mengumpulkan dari beberapa pernyataan yang disampaikan tadi kan.
Tapi kalau Mbak Wiwi sendiri.
Apakah sama visi apa melihat perspektifnya?
Ataukah ini sebuah exit strategi seorang Pak Ahok?
Ketika dulu menggandeng Pak Heru.
sekarang harus melepaskan
Nah, kalau membuka kasus Cengkareng itu.
Untuk exit Heru itu terlalu berbahaya menurut saya.
Kenapa mengungkap sebuah kasus misalnya?
Gitu untuk exit.
Menurut saya.
Dalam politik itu selalu harus ada prakondisi.
Jadi dalam politik itu kan opsi-opsi.
Seni kemungkinan dan sebagainya.
Nah, ketika opsi-opsi mulai dibuka.
Atau mulai akan dipilih.
Itu harus ada prakondisi.
Kalau seorang katakan.
Pak Ahok ingin memilih sesuatu.
menurut anda ini prakondisi
Salah satunya ada harus prasarat.
Prakondisi itu menciptakan satu pilihan yang lebih pasti.
Jadi kalau mungkin.
Ketika harus memilih dengan partai politik yang bergabung.
Tiga partai politik di situ.
Ada Nasdem, Hanura dan Golkar.
Ini yang real.
Yang muncul sekarang ya fakta yang.
Ternyata dari tiga partai itu mengusulkan.
Bahwa DKI 2 itu jangan dia. Jangan.
Ketika dia harus membuat satu respon yang frontal terhadap Kemenpora.
Apa yang terjadi?
Dan dia di
Maksudnya prakondisi, ada prakondisi seperti itu.
Masa begini, kalau untuk kasus Heru.
Pengalaman kita ada di dalam.
Itu risikonya terlalu besar kalau urusan begini.
Pak Ahok sendiri dan Pak Heru yang saya tahu.
Pak Heru misalnya sadar posisi.
Sadar posisi bahwa beliau bukan pilihan pertama.
Dan itu sudah kita tahu sama-sama.
Kalau sebetulnya Pak Ahok juga sudah mengatakan nyaman dengan Pak Jarod.
Dan sinyal yang kedua.
Misalnya beberapa kali Pak Heru juga mengatakan ini tekannya luar biasa.
Sebenarnya exitnya gampang sekali.
Pak Ahok ngomong baik-baik kepada Pak Heru.
Misalnya kalau misalnya Pak Heru tidak diinginkan sudah selesai.
Ngomong aja nggak usah pakai kasus-kasusan begini. Tidak usah pakai kasus begini.
Artinya, maka saya ingin mengatakan bahwa kasus ini.
Saya kira bukan bagian dari skenario beliau.
Kalau bukan itu berarti pilihan kedua adalah.
Ternyata di DKI ini kasusnya banyak sekali.
Kecurangan-kecurangan Baik, nanti kita ulas lebih lanjut.
Tapi ada juga yang lain Pak resikonya ketika ngomong baik-baik.
Meminta Pak Heru tidak jadi maju.
Katakanlah seperti itu kondisinya.
Dia jadi maju, nanti tidak konsisten nanti dinilainya oleh publik.
Bukankah itu yang lebih berbahaya begitu?
Nanti kita ulas lebih lanjut.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime.
Benarkah sebuah beberapa pernyataan soal tudingan Pak Ahok?
Kemudian terkait dengan adanya.
Ketidakberesan dalam pengurusan aset aset daerah di BPKAD.
Lalu kemudian ditanggapi juga oleh Kepala BPKAD sendiri.
Yang merupakan calon wakil dari Ahok untuk maju di Pilkada DKI 2017 ini.
Menjadi sinyal perceraian.
Disebutkan tadi kita sampai pada bukan kesimpulan.
Pada ulasan begitu bahwa ini adalah prakondisi.
Tapi Pak Putu tadi menolak bahwa ini sebut prakondisi terlalu berbahaya.
Tapi katakanlah misalnya minta baik-baik seperti kata Pak Putu tadi, akhirnya tidak jadi begitu maju dengan Pak Heru.
Bukankah yang dinilai nanti adalah inkonsistensi seorang Ahok nantinya, Pak?
Begini, ketika bicara soal pilihan itu kan ada dua sebetulnya yang isu sekarang.
Apakah menggunakan partai politik atau independen.
Apakah tetap dengan Pak Heru, apa tetap dengan Pak Jarod.
Saya mengutip pendapat Mbak Siti tadi bahwa dalam politik segala kemungkinan bisa terjadi.
Dan bicara kita hari ini adalah bagaimana memenangkan pertarungan.
Dalam konteks memenangkan pertarungan itulah kalkulasi itu harus dibangun sedemikian rupa secara cermat.
Atas kalkulasi kalkulasi itu kemudian sampai pada satu keputusan bahwa ini yang paling firm.
Bisa memenangkan pertarungan dengan telak, kita tinggal mensosialisasikan kepada seluruh komunitas pendukung kita.
Ini loh argumentasinya.
Sama dengan ketika misalnya dianggap teman Ahok sebagai ganjalan untuk kemudian Pak Ahok ketika ke.
ketika bingung mau padu
ketika bingung mau padu
Atau tidak.
Karena spirit kita sejak awal adalah menyiapkan tiket buat beliau ketika tidak ada kepastian.
Sekarang sudah ada kepastian ada dua tiket, ya silakanlah mana yang dipilih.
Mana yang dipilih tentu persoalannya kemudian kalkulasi politiknya seperti apa.
Mana yang memberikan jaminan soliditas relawan dan partai politik kemudian jadi sangat kohesif.
Sangat tinggi untuk menggerakkan mesin dan menghasilkan satu kemenangan yang kemudian cukup signifikan dan telak.
Tidak harus putaran kedua misalnya.
Nah, termasuk soal formasi.
Ketika formasi siapa DKI.
1, siapa DKI 2, dan terutama DKI 2-nya itu juga bagian dari hitungan-hitungan itu.
Maka saya katakan apa pun kecenderungan.
Ahok sudah berkomunikasi dengan partai partai pendukung sekarang tidak?
Bahwa mereka tidak meminta DKI 2.
Mengusulkan DKI 2.
Sudah disampaikan.
Tadi juga secara terang benderang ketika adik-adik itu memberikan statement juga memberikan pilihan siapa yang mau dipilih Pak Ahok.
Tidak ada persoalan.
Dki 2 nya gitu.
Sejauh ini Pak Ahok masih ada keinginan untuk menggandeng Pak Jarod tidak sih sebenarnya?
Saya tidak bisa memberikan apa namanya penilaian itu karena jujur saja saya tidak tahu.
Yang tahu hanya beliau dan Tuhan gitu.
Sampai posisi pun setelah nanti Lebaran.
pak jarod pun tidak tahu ini ya berarti ya
Sama sekali saya kira.
Saya kira ini beliau mungkin Pak Ahok sedang berkontemplasi hari ini untuk memastikan mana pilihan terbaik yang akan diambil.
Kalau lihat dari pernyataan-pernyataan itu masih berkontemplasi atau menciptakan bahwa pilihannya sudah ditentukan sebenarnya menurut Mbak Bi?
Iya, Pak Ahok itu kelihatannya apa ya, tidak suka yang bertele-tele.
Jadi apa yang datang, apa istilahnya, pilkada datang akal, tiba akal gitu.
Dan saya akan menghormati PNS dan PNS itu ada loh buktinya yang baik.
Oleh karena itu kita usung Pak Heru.
Dia sudah keluarkan semua statement itu.
Dan disambut baik saat itu ya? Betul, iya. Dan.
Dan itu masyarakat sudah mencatat.
Jangan lupa masyarakat Jakarta mencatat itu.
Ketika itu berubah ada dampaknya tidak buat Ahok?
Ini kekuatan seorang pemimpin adalah di konsistensinya.
Sebagai pemimpin. Dia mengatakan sesuatu dan dipegang teguh perkataan itu.
Karena dia akan diikuti oleh para followernya kan itu.
Nah, ini yang sering tidak disadari oleh Pak Ahok gitu ya.
Bahwa dia itu adalah seorang pemimpin yang terus menerus akan disorot.
Terus menerus akan dikaji gitu ya.
Konsistensinya gitu ya.
Lalu apakah antara tutur kata, perilaku dan senyatanya itu janjinya itu benar kan gitu.
Nah, ini yang kelihatan gampang berubah.
Itu Pak Ahok.
Kalau misalnya berubah akhirnya pada kemudian katakanlah kita pada melihat indikasi ini kemudian semakin menguat akhirnya.
Kalau saat ini kelihatannya kecenderungannya menguat untuk akan jatuh ke pangkuan partai politik.
Kelihatannya seperti itu.
Dia lebih pasti.
Merasa lebih pasti nanti akan ada mesin partai yang mendukungnya.
Dan ketika di DPRD dia ingin ada topangan tidak pergub-pergub lagi.
Tapi betul-betul ada perda yang akan.
ya kan berpikir di depan selat terpilih kan misalnya seperti itu
ya seperti itu
Antara lain gitu ya.
Jadi tapi bagaimana meyakinkan bahwa ada kontrak politik di situ.
Tapi kan sebenarnya kegundahan soal mau parpol atau independen kan sebenarnya sudah terjawab sebenarnya.
Paling tidak sudah terjawab kan.
Dari pihak teman Ahok sendiri tidak masalah mau masuk ke parpol.
Intinya bisa Ahok maju lagi begitu kan.
Ada kontekstual yang membuat Pak Ahok bimbang.
Satu, perubahan undang undang pilkada.
Revisi undang-undang pilkada.
Lalu dua, ada pressure yang kuat dari partai partai politik gitu.
partai yang mana nih
partai yang mendukungnya sekarang atau partai yang lain
Semua partai.
Oleh karena itu mengapa lalu sekonyong-konyong muncul yang namanya Nasdem untuk mendukung gitu ya.
Ditambah lagi Hanura.
Relief kan gitu.
Soalnya di atas plafon gitu.
Masalahnya sekarang kok masih terlihat gundah dengan pernyataan akan bertemu teman Ahok yang.
Partai yang memenangkan di DKI dan nasional itu adalah PDI Perjuangan.
Jadi masih menunggu partai tersebut?
Tidak tertutup kemungkinan seperti itu.
Cuman Pak Ahok lupa gitu ya, bahwa ketika PDIP waktu itu bersekutu dengan Gerindra mengusung Jokowi Ahok.
Itu PDIP bukan dalam posisi yang memenangkan pemilu.
Tapi dia adalah partai kedua, ketiga ya kalau setelah Golkar.
Partai pemenangnya adalah Demokrat waktu itu.
Sehingga patut kalau dia dapat yang nomor dua gitu ya.
Akhirnya kan gitu.
Tadinya nomor satu Pak Jokowi gitu ya.
Nah, sekarang PDI Perjuangan itu partai pemenang.
Dan dia sangat yakin punya kader-kader unggulan gitu ya.
Baik di daerah.
Artinya PDIP nggak akan mungkin menggandeng Ahok.
bahwa kecuali ahok melamar masuk ke sana
Sampai saat ini PDIP kekeh pada prinsipnya untuk mengusung kadernya sendiri sebagai DKI 1.
Ini yang kemungkinan dia bisa berkoalisi dengan PKS dan Gerindra bahkan seperti itu.
Dan partai-partai seperti partai-partai Islam juga akan menopang ke sana.
Saya kok masih berpikiran bahwa sebenarnya soal independen atau parpol ini sudah selesai.
Tetapi ketika melihat gestur ya.
Ini saya ingin bertanya, bukan menilai.
Melihat gestur kok terkesannya masih ada kegalauan.
Apakah ini sebenarnya ada pihak-pihak yang mendorong bahwa sudah calonnya lepas jangan Heru?
Tetapi kemudian mungkin Pak Ahok mencari strategi, exit strategi gitu.
Agar smooth, agar mulus meninggalkan Heru ini.
Yang saat dicalonkan itu begitu dipuji oleh masyarakat.
Makanya kalau dilihat dari sejarah dipinangnya Heru.
Heru kan dalam posisi gadis yang sebetulnya apa namanya pucuk dicinta.
Jadi orang yang sekonyong-konyong memperoleh berkah itu. Gitu.
Dan ya Heru juga sadar bahwa ya bukan pilihan pertama.
Dan posisi itu sampai hari ini masih dipegang teguh gitu.
Yang kita lihat dari gestur pembicaraan mereka berdua.
Artinya kalau demikian posisinya.
Maka sebetulnya dikaitkan dengan kasus Cengkareng.
Kalau sekedar dianalisis kemudian disampai.
Dibawa untuk sekedar.
Mungkin bukan mendesain kasus Cengkareng, tetapi.
Tetapi menumpangi mumpung ada masalah ini langsung masuk gitu, enggak? Tidak.
Artinya kalau desain itu oleh seorang Ahok itu saya katakan.
Karena beliau bicara saja baik-baik dengan Heru, selesai urusan.
Apa sih susahnya?
Dan Heru pun sudah menyatakan tekanan politiknya sangat besar.
kalau misalnya kalau
Itu teman Ahok nggak akan kecewa misalnya ganti calonnya siapa tiba-tiba? Tidak.
Sejak awal tadi sudah eksplisit disebutkan.
Mau siapa pun diajak nomor dua silakan.
Pak Gubernur tentukan sendiri, mau partai mau apa silakan.
Makanya pertanyaan saya kemudian.
Kalau dalam tanda kutip kasus Cengkareng Ahok dicurigai.
Saya kira terlalu berlebihan gitu.
Kalau toh misalnya dibawa ke sana, mungkin dalam konteks.
Kalau misalnya kita berandai-andai ini pertarungan di internal.
Sebetulnya siapa yang ingin posisi dua barangkali.
Tapi sekali lagi terlalu mahal ongkosnya.
Pak Ahok sendiri nanti menyelesaikan kasus ini.
Sekitar tanggal 6, tanggal 7 pasca Lebaran.
Saya masuk jalur ini.
Saya pilih ini sebagai wakil.
Sudah selesai urusan itu. Kan dan.
Tetapi kasus ini kalau dibuka untuk urusan itu.
Kan bergulir terlalu panjang, terlalu panjang.
Teman Ahok nggak jadi banting KTP dong kan.
Mengumpulkan itu kan bukan KTP mendukung Ahok.
Tapi mendukung Ahok Heru kan saat itu kan.
Hingga terkumpul 1 juta.
Kemudian yang didukung.
Ya dukung Ahok.
Tapi ternyata bukan Pak Heru.
Teman Ahok sejak awal.
Ketika di awal kemarin.
Kan mendukung Jarod.
Makanya kan kemudian Pak Gubernur, Pak Ahok.
Kan meminta Jarod.
Tetapi karena Jarod tidak nyaman diajak di independen.
Makanya jatuh pilihannya pada Heru.
Artinya posisi politiknya.
Sejarahnya kan seperti itu.
Sehingga kalau sekarang kemudian.
Teman Ahok pada pilihan mau mana pun diambil.
ya juga sebetulnya tidak ada masalah
Misalnya bukan Pak Jarod yang digandeng bagaimana? Ya, itu.
Historinya tadi misalnya mendukung Ahok Jarot misalnya. Kemudian.
Kemudian yang didukung ternyata bukan Jarod.
misalnya dari golkar
Karena dukungan kemudian ada syarat. Statement.
Statement kawan-kawan di teman Ahok sudah jelas.
Pak Gubernur mau di independen atau di parpol silakan.
Siapa pun diambil nomor 2 silakan.
Teman Ahok tidak akan pernah ada kalau tidak ada Ahok.
Jadi kita akan backup terus.
Relawan ini termasuk teman Ahok dan relawan yang lain.
Dengan gerbong partai politik kalau misalnya lewat partai politik.
Dengan kata lain.
Kata lainnya kita tahan dulu.
Kita harus jeda dulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Tidak ada keberatan tadi disampaikan oleh Pak Putu Arte.
Baik dari independen.
Mau Pak Ahok maju secara parpol atau.
Secara independen ataukah maju ke lewat parpol tanpa menggandeng wakil yang sudah diusungnya sekarang.
Namanya Pak Heru.
Tidak menjadi masalah.
Tetapi sesederhana itu kan menurut Bu Siti?
Tidak akan ada dampaknya terhadap ketika berpindah nanti calonnya.
Ya mungkin untuk Pak Putu sebagai penasehat ahli gitu ya.
Tidak ada masalah.
Tapi kan sekarang ibarat barang jualan.
Pak Ahok ini kan sedang akan melamar.
Dia bakal calon.
Yang melamar bekerja akan menjadi.
Gubernur lagi kan gitu.
Jadi ketika dia melamar tentu mata itu semua akan menyorot ke Pak Ahok.
Baik tutur kata, perilaku dan sebagainya itu akan terus dicatat gitu loh.
Ketika nanti jatuh hari pemilihan.
Itu sudah mulai akan dievaluasi.
Kita harapkan masyarakat Jakarta adalah masyarakat yang cerdas.
Yang memilih betul betul.
Mempertimbangkan segala resiko dampaknya.
Ketika memilih katakan pasangan siapa.
Pasangan Ahok dan sebagainya itu.
Nah, ini yang penting.
Dan semua kejadian yang ada di DKI saat ini.
Sulit untuk tidak dipisahkan dengan politik.
Karena memang sudah terlanjur sekarang di DKI tahun politik.
Tahun politik, oke.
Kita masuk ke soal tahun politik ya.
Tahun politik. Jadi
Apakah memang ketika ada dukungan melalui pengumpulan KTP.
1 juta KTP terkumpul.
Dukungan terhadap Ahok Heru.
Apakah kemudian ada pihak-pihak yang berusaha memisahkan ini menurut Mbak?
Jadi pertama sebelum sampai pada kesimpulan ada yang berusaha untuk seperti itu ya.
Ini yang membedakan antara calon perseorangan tahun ini.
Dan tahun untuk 2017 dengan 2012.
Tidak sehiruk pikuk ini.
Gitu ya. Karena dipenuhi dengan kontroversi, kontradiksi.
Dan bahkan muncul dari dalam dirinya sendiri.
Dari pendukung Ahok.
dari pendukung ahok
Ahok itu.
Pro kontra sendiri.
Untuk saling apa ya?
Membatalkan secara hukum gitu ya. Bahwa
Pro kontra itu ya.
Ini memang betul-betul tidak ada menggunakan uang.
Tidak ada kebohongan.
Satu sisi mengatakan tidak seperti itu.
Yang terjadi macam-macam gitu.
Jadi seharusnya ada soliditas di dalam.
Ini yang mendelegitimasi.
nah itu yang ingin saya tanyakan
Itu adalah desain dari kelompok yang ingin memisahkan.
Mencerai beraikan soliditas yang tercapai dari 1 juta.
Ketika sudah menjadi teman Ahok tadi itu ya.
Jadi kumpulan teman Ahok yang katakan menghimpun diri sebagai teman Ahok.
Itu sudah masuk ranah politik.
Ketika masuk ranah politik.
Dia berhadapan dengan partai politik.
Yang memang aktivitasnya politik.
Kerjaannya memang politik kan gitu.
Nah, ini sudah mulai berkontestasi secara informal kan gitu.
Ketika berkontestasi secara informal.
Yang dicari itu bukan positifnya.
Pastinya peluang-peluang untuk mengungkit atau menguak.
Kita menangkap suasana itu.
Kawan-kawan dalam diskusi menangkap suasana itu.
Bahwa kalau proyek calon persorangan di Jakarta ini sampai sukses.
Yang galau partai politik.
Jadi bahwa ini kemudian dia jadi virus.
Menginjeksi semua daerah kemudian.
Tapi itu dimaklumi kemudian sama teman-teman Ahok.
Bahwa silakan aja kalau melalui parpol kan begitu.
Ya, nah, maksud saya ingin mengatakan.
Bahwa kenapa Ada kegundahan juga.
Bukan, kenapa tekanan itu menjadi sangat besar sekarang gitu.
Ke teman Ahok.
Kemudian tiba-tiba orang yang sudah diberhentikan bulan Februari.
Dimunculkan sebagai destroyer untuk menghancurkan kita.
Dari dalam dan seterusnya dan seterusnya semua di.
Karena memang teman-teman partai tidak nyaman.
Kita harus jujur mengakui.
Teman-teman partai tidak nyaman atas gerakan masyarakat sipil.
jadi teman teman partai yang tidak mendukung ahok ya
Yang belum menyatakan dukungan pada Ahok ya?
Kalau tiga partai yang sudah ada itu nyaman-nyaman saja.
Ada suasana itu.
Tekanan semacam itu.
Karena kalau proyek calon persorangan di Jakarta ini sukses.
Legitimasi terhadap partai di berbagai daerah akan terjadi.
Seharusnya menurut saya ini harus jadi introspeksi.
Otokritik buat partai.
Bahwa ketika ada suasana semacam ini mereka harus berbenah.
Sehingga tidak harus kemudian calon persorangan menjadi kuat.
Saya kembali ke soal yang dugaan ini.
Apakah memang ini kemudian sebuah sinyal atau tidak?
Walaupun tadi sudah dijelaskan.
Saya kutip salah satu pernyataan dari petinggi Partai Nasdem.
Mendukung Ahok maju bersama Heru.
Artinya disebutkan tidak mendukung Ahok saja.
Mendukung Ahok maju bersama Heru.
Ada dampaknya tidak, Mbak Wiwi?
Kalau kemudian nanti.
Dari sisi partai yang mendukung sekarang.
Akhirnya mungkin tidak bersama dengan Heru.
Jadi Pak Ahok sudah harus menyadari.
Kan ini bukan kali pertama dia diusung partai.
Waktu di Bangka Belitung juga diusung partai.
Waktu dia mencalonkan gubernur yang gagal itu juga didukung partai.
Dia mencalonkan diri masuk DPR didukung partai.
Dan ke DKI didukung partai.
Dia sudah tahu.
Tiket yang enak begitu lewat partai.
Saja.
Tapi ada dampak dampaknya.
Jadi kalau dengan partai itu harus dengan lobby lobby.
Dengan satu strategi taktik yang ribet menurut saya.
Yang itu harus dilalui oleh Pak Ahok.
Oleh karena itu kalau ada demand.
Atau persyaratan persyaratan, tuntutan tuntutan dari partai partai yang bergabung.
Di situ Pak Ahok juga harus bisa.
Melayani itu gitu loh.
Jadi tidak ada makan siang gratis. Gitu.
Dengan relawan atau dengan para pendukungnya yang mengatakan teman Ahok.
Juga sama, ada demand, ada tuntutan tuntutan juga.
Bohong besar kalau tidak ada.
Jadi jangan melakukan kebohongan publik.
Dengan partai politik juga seperti itu.
Jadi tidak mungkin semuanya gratis.
Walaupun itu relawan.
Hari gini di Jakarta.
Relawan sudah dibuktikan.
Ternyata nggak rela juga.
Kita apa adanya saja.
Tapi yang penting adalah jangan ada kebohongan publik itu.
Nah, ini yang risky sekali menurut saya.
Ketika mulai terkuak satu persatu.
Kasus-kasus yang.
Walaupun perspektif lain menyatakan itu adalah upaya untuk memang.
Mendelegitimasi atau mengurangi kesoliditas.
Sebetulnya kalau sulit ya.
Kalau pendukungnya teman Ahok ini solid.
Mestinya tidak bisa digergaji begitu saja.
Betul-betul dia itu adalah.
Kayak pendukung Obama.
Yang saweran 2 dolaran dan sebagainya.
Jadi terbukti bahwa memang mereka tidak mendapatkan CSR atau reklamasi dan dana-dana itu.
Nah, ini yang asik menurut saya.
Tapi ketika ada ternyata.
Wah, ini susah nutupinya.
Terakhir Pak Putu.
Jadi intinya apakah tetap nanti dukungan itu akan diberikan terserah Pak Ahok?
Tiket yang diberikan ke Pak Ahok lagi.
Walaupun berangkat dengan siapa.
Dengan DKI 2 nya.
Dengan siapa begitu?
Ataukah teman Ahok masih punya harapan begitu?
Bahwa tetap seperti yang didukung sekarang.
Setidaknya sore ini.
Ketika jam 4 tadi kawan-kawan teman Ahok konferensi pers jelas.
Tidak ada teman Ahok tanpa Ahok.
Kita akan tetap dukung.
Kedua, mau dengan siapa pun.
Tiket wakil gubernurnya.
Juga tidak ada persoalan buat kita.
Tetapi kalau suasana psikologinya yang saya tangkap kemudian.
Kawan-kawan ini walaupun tidak menyebutkan secara implisit.
Sampai kemudian dihitung.
1 juta ini sebetulnya kan masih berharap beliau pakai calon perseorangan.
Suasana kebatinannya gitu yang kita tangkap.
Artinya bersama Pak Heru juga? Kalau.
Iya, otomatis kalau calon persorangan kan karena sudah ditandatangani.
Oleh mereka apa nama itu berdua kan jelas.
1 juta itu kan sulit kan ngumpulinnya kan?
Tapi mereka juga sadar tidak bisa memfait accompli pilihan Pak Ahok.
Teman Ahok ini sudah pernah berkomunikasi dengan Pak
hari satu yang lalu
Enggak, maksudnya dengan Pak Heru pernah berkomunikasi tidak? Oh sudah, Karena pada
1 juta KTP Pak Heru kan hadir.
Kita ajak makan bareng-bareng ngobrol.
Di luar itu misalnya selain berkomunikasi juga dengan Pak Heru?
Saya kira jangankan dengan Pak Heru, Pak Ahok pun terbatas sekali.
Saya kira anak-anak ini baru 2-3 kali saja bertemu.
Terakhir mereka hari Sabtu.
Karena kan ada suasana kebatinan di situ.
Karena kalau kita lihat gayung sering pendapat yang terus beradu.
Pak Heru selama ini punya respect yang sangat baik kepada adik-adik teman Ahok.
Dan mereka tahu adik-adik itu bekerja keras gitu.
Saya kira tidak ada persoalan.
Poinnya adalah sebetulnya sikap Pak Ahok yang harus lebih jelas sekarang.
Sehingga seluruh langkah-langkah kita ke depan bisa lebih terkonsolidasi dengan baik.
Saya kira itu.
Akan blunder besar ya.
Jadi blunder betul gitu ya.
Salah besar bagi Pak Ahok.
Kalau akan mempermainkan KPU.
Karena tidak ada kejelasan tadi.
Maksudnya mempermainkan KPU itu calon.
KPU ini ketika dia mau mencalonkan itu dari apa?
Dari partai atau dari ini?
Jangan sampai menyibukkan KPU yang nanti sudah mempersiapkan sedemikian rupa.
Tenaga dan sebagainya untuk memverifikasi dan sebagainya.
Jadi harus ada kejelasan.
Apakah diskusi kita malam hari ini soal ini sinyal akan meninggalkan Heru atau bukan hanya bisa terjawab oleh waktu.
Kita lihat ke depan seperti apa.
Seperti yang diharapkan Pak Putu juga.
Segera ada kejelasan dari sikap Ahok sendiri.
Terima kasih, Pak Putut.
Terima kasih Mbak Wiwi atas ulasannya malam hari ini.
Terima kasih telah hadir di CNN Indonesia Prime News.